Ya, pernikahan keluarga kerajaan diyakini berdampak positif ke perekonomian negara Inggris.
Ya, meski menuai pro dan kontra terkait potensi ekonomi ke Inggris ini,
Pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle berpotensi meraup setidaknya.
Ada 500 juta pound sterling atau sekitar 9 triliun rupiah.
Pariwisata Inggris bergeliat berkat pernikahan keluarga kerajaan Inggris.
Konsultan valuasi bisnis Brand Finance meramalkan.
Momen pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Bakal meningkatkan gelombang kunjungan wisatawan.
Event ini total diperkirakan meraup 500 juta pound sterling.
Yang setara 680 juta dolar atau sekitar 9,1 triliun rupiah ke perekonomian Inggris.
Sementara The British Retail Consortium memperkirakan
Penghasilan sektor retail busana dan makanan minuman.
Akan meningkat kurang lebih 500 juta pound sterling.
Namun pimpinan Asosiasi Pariwisata Eropa, Tom Jenkins, kepada CNN Money menyebutkan,
Pernikahan kerajaan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Tidak diharapkan untuk menjadi dorongan langsung bagi pariwisata Inggris.
Tom Jenkins menjelaskan, tidak ada peningkatan pemesanan tiket ke Inggris.
Karena pernikahan kerajaan.
Namun berdasar data perusahaan riset perjalanan.
Yang memantau 17 juta pemesanan penerbangan setiap hari.
Forward Keys menyebutkan.
Ada peningkatan pemesanan tiket penerbangan ke Inggris terkait pernikahan kerajaan.
Di lain sisi, usai referendum,
Inggris saat ini terpaksa harus belajar perpisahan dengan Uni Eropa.

yang berikut mempengaruhi arus wisatawan
Bila dibandingkan November 2016, yakni di angka 3 juta kunjungan.
Begitu juga sebaliknya, kunjungan keluar Inggris pada November 2017.
Sementara kontribusi travel dan pariwisata ke pertumbuhan ekonomi Inggris.
Angka ini menandakan sejak dokumen Brexit resmi ditandatangani.
Perdana Menteri Theresa May 29 Maret 2017, industri pariwisata Inggris melemah.
Namun dengan adanya pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle,
Ekonomi Inggris berpotensi kembali bergeliat.